Itu mama aku.
Aku Jessie, Mbak.
Senang banget akhirnya bisa ketemu.
Ini Jesse, kok beda ya?
Aku Andin, salam kenal ya.
Kamu sibuk di sana? Kamu baik-baik aja kan?
Iya nih, aku lagi ada project di sini, Mbak.
Karena di sana udah malam.
Ini bukan Jessy yang di video call sama aku kayaknya.
Om Irfan bilang kalau Jessy habis.
Kok dia gak berubah?
Bingung ya? Karena muka Tante Jessy beda sama di foto.
Tunggu, tunggu. Wajah ini aku juga pernah melihatnya di.
Ini Neneng kan?
Iya bener, di foto yang ditunjukin Elsa, dia mirip sama temannya Elsa.
Beda sama yang di foto.

Andin.
Udah kenal akhirnya kan sama Jesse.
Kalau udah kenal jadi Om gak perlu repot-repot lagi kenalin kalian.
Sayang, kamu mau bantu Leni sama Yayu bikinin sarapan buat kita? Kita sarapan bareng ya pagi ini.
Rena mau bantuin Tante Jessy nya bikinin sarapan?
Oke. Mau? Mbak Andin, kalau gitu aku izin ajak Rena masak dulu ya.

aku nuncin dia sama ruth

Aku mau lihat Jesse yang tadi beda dengan Jesse waktu video call.
Jadi yang bener yang mana?
Yang barusan kamu temui.
Terus yang video call sama aku siapa?
Jadi om bohong sama aku.
Salah, saya udah bohong sama kamu.
Om terpaksa untuk melakukan itu semua.
Demi menutupi sesuatu tentang Jessica.
Pak.
Jesse mengalami gangguan kejiwaan.
Kenapa nggak terus terang?
Aku kan keponakan om.
Itu, Ndin.
Om kamu ini pengusaha.
Saya punya banyak sekali saingan bisnis yang coba jatuhin saya.
Sampai orang-orang itu tahu tentang Jesse.
Mereka pasti akan manfaatin berita itu untuk menjatuhkan Om.
Gak banyak kok yang tahu tentang Jesse.
Om bohong bukan cuma ke kamu.
Jesse di tempat rehabilitasi.
Temannya Elsa di tempat rehabilitasi juga.
Dan namanya Jessica.
Sama kayak Jessy nya Om Irfan.
Kok bukan tempatnya Elsa?
buat jep vmware
Bisa sampai Jessy masuk ke sana.
Kamu mau tahu kenapa Jesse bisa mengalami gangguan kejiwaan?
Atau mungkin lebih tepatnya karena siapa.
Jesse mengalami gangguan jiwa waktu.
Dia sangat dekat sekali dengan mamanya.
Waktu mamanya meninggal.
Dia merasa terpukul.
Sejak saat itu dia stres, depresi, alami gangguan kejiwaan.
Apa benar yang Om Irfan bilang?
Atau dia bohong lagi sama aku?
Aku masih gak percaya.
Semoga Andin percaya sama cerita saya tadi.
Ini tehnya, Mas Al.
Silakan, Bu, Mas.
Saya tidur semalam.
Ya, lumayan lah.
Kayaknya tuh semua permasalahan keluarga muter di kepala mama.
So many things yang ada di kepala mama.
terima kasih mak
terima kasih pak
terima kasih pak
Hmm?
Ya, aku minta maaf.
Aku belum bisa ngungkapin masalah yang sebelumnya.
Masalah sebelumnya juga belum selesai.
Sekarang timbul masalah baru, masalah apa-apa.
Hey, now look at me.
Jangan pernah menyalahkan diri kamu sendiri.
Don't blame yourself.
Karena ini bukan salah kamu.
Ya, dan Mama juga gak pernah nyalahin kamu.
Udah makan dong. Yuk, just eat.
kita makan dong
Kenapa, Ren?
Iya Pak, maaf.
Hari ini saya mau izin datang ke kantornya agak siangan, Pak.
Tadi saya udah cek jadwal pagi.

Memang tidak ada meeting untuk saya sendiri.
Maupun mendampingi Bapak.
Pak, saya nggak sakit.
Kebetulan hari ini saya ada urusan keluarga.
Pak.
Apa boleh, Pak?
apa boleh pak
Aku
apa boleh pak
apa boleh pak
Ya udah gak apa-apa, saya izinkan.
Tapi selesai acaranya, kamu langsung balik ke kantor ya.
Ada yang mau saya bicarakan soalnya.
Bisa, Pak. Baik.
Yeah.
Makasih ya.
Izin mau datang telat katanya.
Ada acara keluarga.
Gak apa-apa, gak ada meeting juga.
Sebenarnya ada yang ingin mama.
Sampaikan ke kamu soal Randy.
Cuma waktu itu mama mengurungkan niat karena mama takut membebani pikiran kamu.
Ya, Mama waktu itu bicara sama Randy.
Dan ternyata benar.
Mantan tunangan Jessica.
Randy tunangan Jessica.
Berarti benar kecurigaan gue.
Tapi pagi ini gue harus cari Andin dulu.
Tapi setelah itu gue harus bicara sama Randy.

Kita jadi kan mau jenguk Bella?
Aku udah siap.
Ya udah kalau gitu kita sarapan dulu.
Udah lama ya nunggunya ya?
Ada Rena?
Kita cuci tangan dulu ya sebelum makan.
Sarapannya udah siap.
Yuk kita sarapan.
Sekarang usia kandungannya Mbak Andin udah masuk berapa bulan, Mbak?
Udah mau menginjak 8 bulan.
Oh, bentar lagi dong berarti lahirannya.
Bu Andin boleh ya?
Nanti kalau Mbak Andin udah lahiran.
Aku bantuin Mbak untuk ngurusin babynya.
Soalnya aku suka banget sama baby.
Boleh, Mbak juga seneng kok kalau kamu.
Apa benar Jesse ini bukan temannya Elsa?
Aku masih penasaran.
cuman tanya tuhan
Saya mau menginfokan kalau pagi ini HB Keisha naik menjadi 11.
Dan hari ini akan dilakukan transfusi lagi.
Diharapkan HB Keisha naik menjadi.
Jadi saya boleh masuk nggak, Sus? Saya mau ngeliat anak saya.
Boleh, Bu, tapi 10 menit aja ya.
Bisa, Bu, maksimal dua orang.
Ma, aku ingin masuk, Ma.
Ya udah, kalau gitu kamu sama Elsa yang masuk ya.
Silakan Pak, Bu.
Pa, aku ke toilet sebentar ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa Andin ada hubungin papa?
Al, ini ada apa sih sebenarnya dari kemarin tuh?
Kamu sama Andin tuh aneh sekali.
Kemarin kami sempat bertengkar.
Andin dan Rena pergi dari rumah.
Dan handphonenya Andin ketinggalan di dalam taksi, Pak.
Ya Tuhan, Al.
Kalian ada masalah apa sih?
Cukup panjang ceritanya, Pak.
Yaudah gini deh.
Papa ke Jakarta sekarang, kita cari Andin sama-sama ya.
Gak usah, gak usah, Pak.
Papa nggak perlu ke Jakarta.
Saya akan pastikan saya akan temukan Andin.
Andin di mana aja kamu gak tahu, Al.
Tapi saya pasti akan temukan Andin.
Saya janji saya pasti akan temukan.
Dan saya akan pastikan anak papa baik baik saja.
Tolong kamu cari dan temukan Andin dan Rena ya.
Kamu cari mereka sampai ketemu.
Ya, jaga mereka.
Saya akan kabari Papa terus.
Waalaikumsalam.
selamat tinggal pak
selamat tinggal pak
selamat tinggal pak
waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh
Ya Allah, Andin, kamu di mana, sayang?
Jadi saya jemput di Alabama Cafe.
Nah, tiba-tiba ibu ini pingsan, Pak.
Anaknya itu teriak, Pak.
Biasanya kalau kejadian kayak kemarin.
Gue pasti minta Andin langsung periksa kandungannya.
Apa jangan-jangan Andin lagi periksa di rumah sakit ya?
Gue coba cek rumah sakit aja.
Kamu tahu Elsa dari mana?
Papa yang cerita sama aku, Mbak.
Katanya Mbak Andin punya adik namanya Elsa.
Mbak, nanti kenalin aku dong sama Elsa.
Jessy beneran gak kenal Elsa.
Atau dia bohong lagi sama aku?
Aku akan cerita lebih lanjut.
Ya nanti kalau ada waktu yang tepat pasti aku akan kenal.
Pas banget deh.
Kita ngobrol bentar ya, sayang.
Kamu kemarin bilang.
Sama sepupu kamu, Andin.
Aku pengen banget ketemu sama Mbak Andin.
Ngasih kamu izin ketemu sama Andin.
Tapi ada syaratnya, Jess.
Kalau kamu kenal Elsa ya.
Emangnya kenapa, Pa?
Papa kan udah pernah cerita sama kamu.
Elsa itu sekarang statusnya adalah buronan.
Kalau nanti kamu cerita.
Kamu kenal sama Elsa.
Ntar kalau kamu bilang kamu kenal.
Kalau Elsa sempat jenguk kamu di rumah sakit.
Nanti Andin cerita ke keluarganya.
Warganya lapor polisi.
Kasian kan dia.
Dia sahabat kamu.
Kasian Elsa kalau sampai ketangkep.
Terus satu lagi.
Gak usah cerita apa-apa ya.
Kejadian yang pernah menimpa kamu.
Gak perlu kita cerita-cerita ke Andin soal itu.
Pak, tapi kan.
Mbak Andin sepupu aku.
Kenapa kalau soal ini aku nggak boleh cerita sama Mbak Andin, Pak?
Papa ngerti banget kamu pengen cerita.
Kamu baru aja bebas dari Andi.
Baru keluar dari rumah sakit.
Kita harus benar-benar move on dari semuanya, sayang.
Gak ada lagi masa lalu kamu yang mengikat kamu.
Itu kan keputusan kamu sendiri.
Ya, papa bener lagi.
Penurut banget sih anaknya papa.
Biasanya sih kalau anak menurut.
Papa turutin juga maunya.
Ketemu Andin sama Rena.
Kasih, Pak.
Ganti baju dulu ya.
ayo tunggu di luar
Dulu Jesse emang paling nurut.
Ini vitamin buat kamu.
Kemarin resepnya kan Om tebus.
Diambil sama sopir.
Cepet sembuh ya.
Kamu lihat sendiri kan?
Apa yang sudah kamu lakukan terhadap Keisha?
Dengan kamu kabur-kaburan seperti itu.
Keisha sampai seperti ini.
Kamu baru aja jadi ibu.
Ibu mana sih yang tega?
Nyembunyiin anaknya.
Sampai sesakit ini.
aku punya hak bukan makan atau bersuka ya

itu adalah mobil gitu
Apa kamu gak
aku masihraitsan sama kamu
Kamu.
Gak punya KTP.
Sekarang pekerjaan kamu lagi gak ada.
Gimana kamu biayain kehidupannya Keisha?
Ya, aku tahu aku salah.
Aku tahu aku salah.
Tapi please berhenti nyalahin aku terus.
Biar pikiran kamu terbuka.
Apa yang sudah kamu lakukan?
Kamu hampir aja membuat Keisha hilang nyawanya.

Dia mau bertanggung jawab atas putriku.
Seharusnya aku senang.
Tapi kenapa hati aku ngerasa gak damai?
Aku merasa lebih tenang saat Ricky di sampingku.
Karena Ricky yang bener-bener support aku.
Ren.
Kamu konfirmasi dulu sama Pak Irfan.
Takutnya dia sibuk.
Gimana?
Sarapan di meja makan ini ada kamu.
Bahagia banget.
Udah mau main ke sini.
Seneng banget rasanya rumah ini jadinya rame lagi.
Teh ya di sini.
ini ada an reinsforma
Makasih banyak loh Jess sudah baik.
Seingat aku Rena pernah cerita.
Kalau dia lihat Jesse di tempat rehabilitasinya Elsa.
Coba nanti aku tanya sama Rena.
Randy mau jenguk Jesse pagi ini dengan Bu Mayang.
Sampai lupa saya.
Din, permisi sebentar ya.
Ini saya mau informasi.
Saya dan mama saya sudah jalan ya ke rumah Om.
Om sama Bella ada di rumah kan?
Ada kok di rumah.
Kurang lebih 20 menit lagi saya udah sampai ke rumah Om.
Mereka ada kok, Ma.
Alhamdulillah kalau gitu, Ren.
Randy jangan sampai ngelihat Andin sama Rena ada di sini.
Saya harus atur agar mereka pergi sebelum Randy nyampe. Din, kemarin.
Kata dokter, ada baiknya kamu untuk periksa kandungan kamu di USG dulu. Rumah sakit ya, habis sarapan ya. Iya. Mau Om temenin? Gak usah Om, aku sama Rena aja. Kan sekalian juga.
Bukannya kamu sempet telepon Mas Surya, tapi katanya rumahnya lagi kosong.
Ya coba nanti aku harus tanya sama papa dulu.
Apa nggak sebaiknya kamu di sini dulu, Nin?
Ya aku tanya papa dulu sih, Om.
Oke, ya udah.
Oh ya Om, aku boleh minjem handphone Om gak?
Aku harus mau nelfon papa soalnya handphone aku kayaknya ketinggalan deh di taksi.
Soalnya tadi kayak aku cari juga nggak ada.
Oke, yaudah, gak apa-apa, pakai aja, silakan.
Aku pinjam sebentar ya.
Yuk, lanjutin lagi makan.
Mukanya kok tegang banget?
Nanti aku ceritain kamu deh ya.
Hati seorang ibu pasti akan hancur kalau melihat anaknya.

Itu juga yang mama rasakan kalau ngeliat kamu sakit, sayang.
Kita ke kantin aja dulu yuk.
Kita cari sarapan, kamu belum makan kan?
Sarapan dulu ya.
Aku ke kantin ya.
Apa aja yang kamu pesan?
Aku ke toilet dulu ya. Sekalian mau cuci muka.
Ya udah, Papa juga mau ke toilet.
Baik, Pak. Bentar, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Pak. Pak, ini aku.
Kamu kok pakai telepon Irfan?
Din, kamu di mana sekarang?
Kata Al, kamu pergi dari rumah.
Mas Al ternyata udah hubungin papa.
Berarti Mas Al udah tahu kalau aku nggak ada di rumah papa.
Ini papa di Bandung, Nak.
Jadi papa sama mama nunggu di sini.
Tadi waktu Al telpon, Papa udah mau berangkat ke Jakarta untuk nyari kamu.
Tapi Al bilang gak usah. Dia yang akan cari kamu.
Din, ada apa sih sebenarnya?
Jadi semalam itu aku tuh mau ke rumah papa.
Tapi papa nggak ada di rumah.
Jadinya aku sama Rena ke restoran dulu, terus kebetulan ketemu sama Mirvan.
Terus aku sekarang lagi ada di rumah Om Irfan.
Pokoknya papa sekarang gak usah khawatir ya.
Din, Papa boleh tahu masalah kalian apa?
Ceritanya panjang, Pak, nanti aku ceritain.
Ya udah, nanti kamu cerita ke papa ya.
Sekarang Papa telepon Al dulu ya.
Papa kasih tahu kamu sama Irfan biar dia nggak khawatir.
Udah papa tenang aja ya.
Dalam setiap rumah tangga pasti ada masalah.
Gak mungkin mulus-mulus aja.
Tapi selama kita masih bisa mengambil pelajaran dari masalah itu.
Itu yang akan bikin pernikahan kalian kuat.
Papa nggak tahu seberat apa masalah kamu sekarang sama Al.
Tapi Papa harap kamu dan Al sama-sama mau berjuang untuk pernikahan kalian.
Dan juga untuk anak dalam kandungan kamu.
Ya udah, Papa jaga kesehatan.
Salam buat mama sama Elsa.
Dan semoga anak Elsa bisa cepat sembuh ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ma, aku udah kenyang.
Masakan Tante Jessy enak banget.
Kalau Rena suka, nanti Tante Jess bakal masakin Rena sering-sering ya.
udah ada jawabannya

Udah ada jawabannya?
Papa masih di Bandung, jadi aku di sini.
Ya udah, mau siap-siap berangkat ke rumah sakit.
Ya, Rena juga udah selesai makan, aku juga udah.
ya sayang kita siap siap dulu yuk
Lihat-lihat dong kalau jalan tumpah kan?
Kan saya belum makan, harus pesen lagi deh.
Tadi saya lihat anak saya udah minta maaf sama ibu.
Saya ganti ya.
Ini cukup kan?
Aku takut ketahuan orang-orang kalau aku buronan.
Aku gak mau pisah sama Keisha.
Aku takut.

Mama minta maaf.
Kamu. Andai mama.
Kamu harus percaya.
Kalau kamu sama Keisha itu gak akan pisah lama-lama.
Kalian akan bersama.
Kalau nanti kamu masuk lapas lagi.